Ibu di rumah sering bilang.
Penderitaan itu sebenarnya.
Bisa kita jadikan semangat untuk bangkit.
Dan untuk memperbaiki hidup kita.
Dan apabila kita berhasil menghadapi penderitaan itu.
Maka penderitaan akan berubah menjadi suatu kebahagiaan.
Yang dikatakan ibumu itu memang betul.
Nunggu Mas Ramdan, Bu.
Memangnya Ramdan mau datang kemari?
Mau mengantar kamu mencari rumah paman.
Siapa itu?
Salam dari Ibu.
Katanya kapan mau ke rumah.
Ibu nanti pasti ke rumah sana ya.
Ditunggu loh, Bu.
Kamu kok sudah cantik begini.
Mau ke mana sih?
Aku mau ke kota sih.
Cuma orang yang mau ngejemput kok belum datang juga.
Mereka mau mengusirku.
Tenang, Ratih, tenang. Biar aku yang
tidak tidak tidak
Ada.
Apa? Ada.
Apa Ratih? Bu.
tidak tidak tidak tidak
tidak harus cuman
Usir Ratih.
tidak tidak tidak tidak
Mau apa? Kami datang kemari.
Mau mengusir Ratih.
karena itu kita tersires
Pembunuh.
kalau perbuatan sanggup
Rumahnya, ini kampung halamannya. Apa hak kalian?
Tidak bisa mengusirnya begitu saja.
Tidak bisa. Ini rumahnya, ini kampung halamannya. Apa hak kalian?
Kalian tidak bisa berbuat begitu saja.
Sudahlah. Kalau mereka menginginkan hal itu, aku akan pergi sih.
Biar mereka puas.
Aku pergi sih.
Sekarang baru Ratih tahu rasa.
Yang penting kita berhasil mengusir Ratih dari rumahnya.
Tapi mudah-mudahan saja Dewi Sekar Harum tidak menuntut balas pada kita.
Berarti usaha kita selama ini tidak sia-sia.
Ada tamu sebentar ya.
Nawir dan Paimin.
Tumben, ada perlu apa?
Apa Jeng Sri ada di sini?
Kebetulan sedang ada di
Sri, ada yang nyari.
Apa kabarnya, Mas Nawir, Mas Paimin? Baik.
Saya datang ke sini.
Cuma untuk mengantar Nawir kok.
Mas Nawir ini ada yang perlu.
Silakan, Mas Nawir.
Ada apa, Mas Nawir?
Malam saya bermimpi.
Karena kamu mengusir Ratih.
Lalu Dewi Sekar Arum marah.
Lalu kamu dicekik sampai mati.
Oleh pengawal Dewi Sekar Harum.
Itu kan cuma mimpinya Mas Nawir.
Buktinya Ratih telah terusir.
dan tak tahu dimana rati selalu berada di situ
Mungkin.
Saja. Ayo pulang.
Ibu di rumah sering bilang.
Penderitaan itu sebenarnya.
Bisa kita jadikan semangat untuk bangkit.
Dan untuk memperbaiki hidup kita.
Dan apabila kita berhasil menghadapi penderitaan itu.
Maka penderitaan akan berubah menjadi suatu kebahagiaan.
Yang dikatakan ibumu itu memang betul.
Semoga Ratih selamat di dalam perjalanannya.
Mencari rumah pamannya.
Kasihan dengan Rat.
Sudahlah, Bu. Kita serahkan saja semuanya.
Pada Yang Maha Kuasa.
Saya mau bertemu dengan Ratih, Bu.
Ada apa dengan Ratih, Bu?
Tadi banyak orang-orang datang kemari.
Mengusir Ratih dari rumah ini.
Ini. Diusir? Iya, Ratih sudah pergi. Banyak.
Orang yang tidak suka Ratih.
Tinggal di sini. Kemarin Ratih mengatakan dia
Mau pergi mencari rumah, Pak.
Namanya ke kota.
Baiklah, Bu. Kalau begitu.
Saya mohon pamit. Saya
Assalamualaikum.
saya sudah pergi
Jangan kamu.
saya mempercayai rati ibu
Mereka semua itu yang telah mengusir Ratih.
Akan mendapat ganjaran dari Dewi Sekar Harum.
Dia yang akan kena panasnya.